Kenapa aku mimisan?
Pasti cuma karena aku banyak pikiran.
Atau karena kecapean.
Li, jadi ternyata kamu sama Mercy itu satu bapak.
Aku tuh gak pernah, Yu, minta Mercy ngakuin aku sebagai saudara.
Aku cuma pengen minta maaf sama dia.
Aku juga mau dia maafin aku, Yu.
Ah, Li, si Mercy itu kan suka baju-baju yang lucu sama unik, ya kan?
Nah, kamu bisa jahit kan?
Iya, Yu, kamu benar.
Mer, nih aku kasih kado buat kamu.
Ya, ini sebagai tanda minta maaf aku.
Tolong ya diterima ya.
Mudah-mudahan kamu suka ya.
Itu aku sendiri loh, Mer, yang ngejahit.
Lo pikir cuma dengan baju busuk ini?
Gue bisa nerima lo sebagai saudara gitu.
Gue gak bermaksud kayak gitu.
Lo udah ngerebut Gilang dari gue.
Dan sekarang lo ngerebut bokap gue dari gue.
Udah bikin keluarga gue tuh berantakan.
Nyokap bokap gue tuh berantem mulu gara-gara nyokap lu, tau gak?
Dengan baju busuk lo ini.
Jangan kasar gitu dong sama Lia.
Lo mau belain dia?
Sampai lo puas.
Kamu nggak pantas kayak gitu sama Lia, Mer.
Dia kan maksudnya baik.
Apalagi ternyata sekarang dia saudara kamu, Mer.
Harusnya kamu berbuat baik sama dia, bukan jahat kayak gitu.
Bisa banget lu ngomong kayak gitu.

Tuh saudara kandung lo.
Sementara Lia tuh apa?
Lia tuh cuma saudara tiri gue.
Saudara tiri gue.
Terus sekarang lo minta supaya gue baik sama dia.
Maafin Mercy ya, sayang.
Sepertinya dia belum bisa nerima kamu.
Nanti Papa juga akan coba bicara sama dia.
Nggak usah, Pa.
Mau Mercy tambah benci lagi sama Lili.
Kamu kan udah janji sama ibu gak akan ketemu sama Papa Yos lagi.
Kamu larang aku ketemu dengan Lia.
Kamu nggak boleh begitu dong, Ran.
Lia itu kan anakku.

Nggak?

Ya. Puas kamu.
Puas karena kamu udah bikin ibu kamu nangis, iya?
Kamu ini kok jadi anak nggak pernah bisa diatur.
Ibu kamu itu sekarang udah jadi istri saya.
Dan saya paling nggak mau kalau sampai ada satu orang pun menyakiti dia.
Walaupun itu juga anaknya sendiri.
Mama, aku mau kue dong, Ma.
Dari tadi dong kamu ngambilnya nih. Iya, Ma. Suapin, Ma. Ah.
Sengaja gulanya nggak terlalu banyak.
Nanti kamunya gendut soalnya.
Ikut gue jalan yuk.
Gua ikut jalan bareng lu.
Nah gitu dong.
Walau bagaimanapun juga kalian ini adik kakak.
Gilang, kamu harus jagain Aksan.
Aku lapar banget.
Kamu kalau pakai jaket kan jadi makin ganteng.
Gilang, kamu sebagai kakak harus jagain adik kamu ya.
Jangan sampai lecet sekalipun.
Mama gak pernah perhatian kayak gitu sama gue.
Apa gue beda sama Aksan?
Gua nggak boleh iri.
Aksan kan adik gue.
Wajar kalau mama lebih sayang sama dia.
Karena selama ini Mama kan udah kehilangan Aksan.

masih tiga puluh tahun
bisa atau kemana
nanti gua tunjuk
udah jelas kan masuk
keberkan pantai nerbakan pavitr overview
Ibu nggak bisa cerita sama Lia selama ini karena ibu takut, nak.
Ibu takut kamu nanti dicelakain sama Bu Ingrid.
Kan kamu tahu kan seberapa bencinya dia sama kita.
Mimisan? Kenapa aku mimisan?
Pasti cuma karena aku banyak pikiran atau karena kecapean.
Gak nyangka ya, Juan.
Ternyata Lia itu saudara kamu.
Yuk, kamu yakin Lia nggak bohong?
Kamu kaget kayak gitu sih?
Emangnya kamu belum tahu ya?
Juan, apa-apaan sih kamu teriak-teriak begitu?
Papa tuh yang apa-apaan?
Pak, apa benar, Pak?
Kalau Lia itu saudara tiri Juan.
Pa, kenapa Juan harus tahu dari orang lain?
Kenapa Papa nggak pernah bilang sama Juan sih, Pa?
Juan, dengerin Papa dulu.
Juan benar-benar kecewa sama Papa.
Lo datang sini mau marah juga sama
mau nyalain gue juga
Gue juga.
Li, gue nggak tahu harus marah apa enggak.
Soalnya semua ini bukan salah lo.
Gue juga nggak tahu perasaan gue kayak apa sekarang.
Marah, gue juga nggak tahu. Tapi gue tahu kalau lo.
Itu anak yang baik dan tulus.
Makanya gue seneng banget punya adik kayak lo.
Karena yang tadi.
Nih sebagai tanda minta maaf dari Lia.
Ibu jadi suka marah-marah sama kamu.
Tapi kamu harus tahu.
Satu hal.
Walaupun ibu suka marah.
Ibu cuma masih kangen sama kamu.
Ibu masih pengen peluk kamu terus.